KPU Provinsi DKI Jakarta telah menetapkan pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta terpilih periode 2017-2019.
Kini kami akan ajak Anda melihat seperti apa sepak terjang pasangan Anies Sandi hingga terjun ke dalam dunia politik.
Anies Rashid Baswedan lahir pada 7 Mei 1969 di Kuningan, Jawa Barat.
Orang tua Anies dikenal sebagai pasangan akademisi karena ayahnya Rashid Baswedan adalah mantan wakil rektor Universitas Islam Indonesia.
Dan ibunya Aliyah Rashid adalah guru besar Universitas Negeri Yogyakarta.
Di usianya yang ke-38, Anies menjadi rektor termuda di Indonesia saat dipilih sebagai rektor Universitas Paramadina.
Kiprahnya di pemerintahan dimulai ketika menjadi anggota tim 8 KPK pada tahun 2010.
Dan menjadi ketua Komite Etik.
KPK pada tahun 2000.
Hingga akhirnya pada tahun 2014, Presiden Joko Widodo mengangkat Anies Baswedan sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Namun pada tahun 2016, Anies tak lagi menjabat sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Karena Presiden Joko Widodo mengganti posisinya dengan Muhadjir Effendy.
Kini Anies mencoba peruntungan lagi di pemerintahan. 23.
Bersama Sandiaga Uno, ia mencalonkan diri sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta periode 2017-2019.
Berbeda dengan Anies Baswedan.
Wakilnya yang akan mendampingi pada pertarungan politik Sandiaga Salahuddin Uno terlahir sebagai seorang anak pengusaha.
Namun hal ini tidak membuat lelaki kelahiran 28 Juni 1969 di Rumbai, Pekanbaru ini berkecimpung di dunia politik.
Sebelum terjun ke kancah politik,
Putra dari Min Uno ini menjabat sebagai Ketua Komite Tetap Bidang UMKM Kamar Dagang dan Industri Indonesia Kadin sejak 2004.
Kesuksesan Sandi juga pernah membawa dirinya masuk dalam jajaran orang terkaya di Indonesia versi majalah Forbes tahun 2000.
Sandiaga Uno juga pernah dianugerahi sebagai Indonesian Entrepreneur of the Year oleh Enterprise Asia.
Kini, sebagai awal karir politiknya,
Sandi langsung terjun dalam kancah pilkada.

Berpasangan dengan Anies Baswedan.
Wardani, CNN Indonesia.